Yaudah, aku cek dulu deh.
Gak ada siapa-siapa.
Wah, geus lah ngelapan angkot we lah.
Tapi yang penting gaya.
Nggak ngerti, ngerti nggak?
Samanya sama Bu Messi.
Gara-gara bikin marah Mbak Wahyu.
Masa sih, Rat?
Ada kaitannya sama Mbak Wahyu.
Kalau begitu kalian harus minta maaf.
Sama Mbak Wahyu.
Supaya keluarga kalian.
Teror lagi deh.
Iya juga ya.
Mendingan kalian pergi ke.
Mbah Wahyu aja deh.
Iya, kita temenin deh.
Jangan lupa ajak Adam juga ya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kita minta maaf yang mami kita kemarin itu bikin kesel Mbah. Iya, Mbah, maafin mami kita.
Memang mami-mami kalian itu kalau nawar keterlaluan. Sudahlah, nggak usah minta maaf sana.
Kalian pergi, pergi, pergi. Maafin mama-mama kita ya, Mbah. Biar kita gak usah diteror lagi. Diteror.
Apa maksud kalian?
Jadi kalian menuduh Mbah yang meneror mami-mami kalian? Enggak, Mbah. Kita pengen kasih tau Mbah.
Biar Mbak tahu mami-mami kita itu nggak berniat bikin kesel Mbah. Ya, sudahlah, kalian sama mami-mami.
Kalian itu sama-sama bikin kesel, Mbah. Udah dah, sekarang kalian pergi, pergi, pergi dah ya.
Pergi. Maaf, Mbah. Kami bukan bermaksud buat nuduh Mbah. Udahlah, sana pergi.
Mbak sumpahin ya, kalian ini nanti ketemu sama hantu-hantu.
Dong, Mbah. Jangan sumpahin kita. Kita takut. Ada sah, pergi, pergi.
Bu, Bu, stop, stop, Bu, Bu. Apaan sih, Pak? Ini kan bantal sama spray baru Ibu beli kan di
Rumahnya Mbah Wahyu. Ngapain Ibu mau bakar? Biarin aja sih, Pak. Hitung-hitung buang sia kok.
Buang sial. Maksud ibu apaan? Pak, Bapak dengarkan, semua orang yang beli bantal dan spray di tokonya.
Mbah Wahyu itu sial, Pak. Terus udah disumpahin sama Mbah Wahyu.
Disumpahin? Ibu gimana sih? Apa hubungannya bantal sama spray? Ada lah, Pak, buktinya nih.
Bu Messi sama Bu Endang, Pak, didatengin hantu pocong. Tuh. Nggak ada hubungannya spray sama.
Bantal. Kita sama aja mubazir, Bu. Udah ngeluarin duit banyak buat beli spray baru, bantal baru.
Sama aja buang rezeki. Pak, rezeki itu bisa dicari lagi, Pak. Tapi kalau kita diteror sama hantu,
Cari rezeki juga nggak bakalan bisa, Pak. Pokoknya saya nggak setuju. Bantal spray baru ini dibakar.
Itu aja. Enggak, pokoknya sekarang Ibu Jangan, Ibu jangan bakar. Bu, jangan, Bu. Bu, jangan, Bu.
Pakai mata dong, dari kaki doang.
Pakai nabrak-nabrak aja nggak tanggung jawab lo.
Aku masih kepikiran deh sama ancaman Mbak Wahyu.
Aku takut kejadian beneran.
April, April. Soal ancaman Mbah Wahyu itu nggak usah kamu pikirin.
Itu kan baru ancaman, belum tentu jadi kenyataan.
Tapi itu ban siapa ya?
Iya, siapa yang punya ban?
Kok tiba-tiba nongol terus hampir nabrak kita lagi? Tadi.
Ban itu datang dari arah sana.
Ini kan angkotnya ayah aku.
Kita bangunin aja yuk.
Mario, bangun, Mario, bangun. Mario, bangun. Mario, bangun. Mario. Mario.
Maria.
Eh, hah, hah.
Om Mario kenapa?
Ada ya. Pocong.
Kenapa? Lagian juga nggak ada.
Kabur aja yuk, Bang. Kabur aja.
Nggak.
Itu ngikutin kita sampai rumah.
April, kayaknya pocongnya udah nggak ngikutin kita deh.
Kan gak ada suaranya.
Aku gak yakin deh, Bel.
Kan pocong gak ada suara.
Gimana kita tahu kalau dia nggak ngikutin kita?
Ya udah, aku cek dulu deh.
gak ada siapa siapa
Jangan.
John.
Aku deh.
Kabur ke kabur.
Ya biarin aja.
Kita cuma berdua.
Emangnya kita berdua kuat gotong Om Mario?
Om Mario kan berat.
Terus kalau Om Mario dibawa sama pocong gimana?
Ya gak apa-apa, emangnya kenapa?
Nah, kalau diculik apa diapa-apain?
Terus siapa yang bawa angkotnya Om RT lagi?
Ya supir-supir angkot lain lah.
Ayah kan masih punya banyak supir angkot.
Hanya Om Mario doang.
Tapi kasihan Bel.